Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Asman Abnur mengaku dirinya fokus bekerja menjalankan tugas sebagai menteri dan tidak ikut campur dalam urusan politik.
Asman Abnur yang merupakan utusan kader PAN di Kabinet Kerja Pemerintahan Jokowi JK mulai menempati posisinya sebagai menteri sejak 27 Juli 2016.
Hal ini disampaikan Asman Abnur ketika ditanya tanggapannya oleh wartawan terkait dengan pernyataan Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional Amien Rais.
Yang meminta Azman untuk keluar dari kabinet kerja Jokowi.
Asman mengaku hingga saat ini belum ada komunikasi apa pun dengan pendiri Partai Amanat Nasional tersebut.

Sidang paripurna pengambilan keputusan RUU penyelenggaraan pemilu memicu reaksi dari partai koalisi pemerintah.
Desakan hengkang dari koalisi pun mencuat, sementara PAN pasrah menyerahkan keputusan di tangan Presiden Jokowi.
Meski menjadi anggota koalisi pemerintah, sikap politik PAN beberapa kali berseberangan dengan kebijakan pemerintah.
Tercatat 3 kali PAN berbeda pilihan politik dengan pemerintah.
Terakhir, PAN memilih walk out saat sidang paripurna pengambilan keputusan RUU.
Sikap PAN memicu reaksi keras dari partai koalisi pemerintah.
PDIP dan Golkar menyindir PAN yang melanggar komitmen koalisi.
PDIP dan Golkar meminta PAN mengkoreksi sikap politiknya yang sering berubah-ubah.
Saya kira ini bukan persoalan PDI Perjuangan.
Ini persoalan kalau mau bilang ini ya itu adalah sikap-sikap dari PAN gitu kan.
Buat PDI Perjuangan ya kita jalan di dalam rel sesuai dengan apa yang menjadi komitmen dan menjadi keputusan bersama kita. Gitu.
Kalau ada yang keluar dari itu bukan.
Bukan persoalan PDI Perjuangan, tapi persoalan dia.
Ya, pemerintah akan berjalan terus gitu.
Dengan atau tanpa PAN gitu.
Dan seperti yang saya katakan tadi, ini bukan persoalan pemerintah, bukan persoalan PDI Perjuangan gitu.
Ini adalah persoalan ya siapa yang mau komit atau tidak gitu dengan proses ini. Gitu.
Nggak ada masalah.
Dalam arti bahwa ya itu tadi gitu, pemerintahan dan proses itu akan tetap berjalan gitu.
Dengan atau tanpa gitu. Jadi
Jadi ya buat PDI Perjuangan, buat pemerintah, ya ini bukan.
Bukan masalah kami gitu.
Tapi ini adalah masalah siapa yang komit atau siapa yang dan siapa yang tidak komit.
Ya tentu ya sebagai partai koalisi kami tidak ingin kehilangan anggota.
Kami tetap justru ingin menambah.
Ya, untuk memperkuat posisi.
Tapi kalau memang sudah masuk di dalam, akan tapi masih bersikap di luar kebijakan pemerintah, ya berarti buat apa dalam koalisi.
Pasti akan merugikan juga dong kalau misalnya setiap kali ada kebijakan yang dianggapnya lebih menguntungkan diri sendiri.
Akan tapi tidak membela kepentingan.
Pemerintah ya berarti memang tidak jelas posisinya apakah di dalam atau di luar.
Nah ya itu yang mungkin harus dipertimbangkan posisinya itu ada di mana.
Sementara PAN pasrah atas nasib partainya di koalisi pemerintah.
PAN menyerahkan keputusan kepada Presiden Jokowi yang sejak awal mengajak PAN bergabung.
Namun PAN berdalih hubungan koalisi semestinya berdasarkan saling pengertian, bukan hanya pilihan politik.
Kita ini mendukung pemerintah itu kan selama.
Ada.
Saling pengertian sesama pendukung pemerintah ini dan juga relnya itu untuk rel kepentingan rakyat gitu.
Nah, sejak awal kan kita berkomitmen untuk itu.
Kalau di dalam perjalanan ternyata ada hal yang kurang pas dengan dua maksud itu.
Mengenai kepentingan rakyat dan juga untuk saling pengertian, ya tentu harus dikoreksi.
Dikoreksi itu bisa bicara baik-baik, bisa membangun komunikasi yang lebih.
Terbuka dan jujur ya.
Dan kalau tidak ketemu ya tentu pasti presiden punya solusi sendiri.
Meski hubungan koalisi PAN dengan enam partai pemerintah retak,
Elit PAN mengisyaratkan komunikasi masih terjalin baik dengan partai pendukung pemerintah Jokowi JK.